Saya nggak akan pernah mau laundry di sini lagi.
Dan saya akan sebar ke teman-teman saya.
Kalau laundry di tempat ini jelek.
Jangan, Bu, jangan, Bu.
Kenapa kamu pakai baju orang lain?
Pakai alasan punya teman segala.
Itu kesalahan besar.
Tapi saya juga nggak tahu.
Jangan ada alasan lagi.
Tolong, Pak, jangan pecat saya.
Aku jadi bohong.
Tadi dia datang nggak lebih cepat.
Jadi aku bisa.
Benerin bajunya dulu.
Sakit. Jadi aku lagi butuh uang banyak. Hai. Hai. Seneng banget kayaknya. Iya. Meka, nih cobain deh sandwich buatannya mama aku. Enak banget.
Tadi aku udah makan. Serius nih buat aku? Gak apa-apa nih buat kamu. Pantesan seneng banget. Yalah buat
Dari mama, penuh cinta. Iya ya, aku sih berharapnya semoga mamaku udah benar-benar berubah.
Coba bangun, bangun, bangun. Lagian kamu ada-ada aja deh, meja kok ditabrak ya? Ya jatuh lah. Pantes nabrak. Merem.
Terang, bercahaya, seperti wajah kalian berdua.
Kamu yang waktu itu kan, yang naik motor ngebut sampai aku kecipratan air, sampai baju aku kotor?
Enggak mungkin. Salah lihat pasti. Ah, enggak kok. Emang kamu? Meka, mungkin itu cuma perasaan kamu doang.
Kali. Hai kamu yang suka main perasaan, jangan suka dimainin, perasaan aku sudah ada di hatimu.

Kamu pasti mahasiswa baru ya di sini?
Baru semester 4.
Depok Pasar Minggu.
Enggak, aku jurusan.
Desain komunikasi visual.
Kamu mahasiswi baru?
Kakanda mau ambil mata kuliah bahasa Inggris dulu.
Aku mau ke perpustakaan.
Dulu ya sebentar, ada perlu.
Itu jangan lupa sandwichnya dimakan.
Ntar kita ketemu lagi.
Jangan aku!
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Meka.
Ibu bangun, Bu.
Mimpi buruk, Nak.
Ibu minum dulu ya. Astagfirullahaladzim.
Ibu, ibu kenapa sih?
Kamu jangan pernah tinggalin ibu ya.
Apa pun yang terjadi, kamu jangan pernah tinggalin ibu ya, Nak.
Bu, Meka janji Meka gak akan pernah ninggalin ibu.
Jauh dari ibu aja mereka gak bisa, Bu.
Karena mereka terlalu sayang sama ibu.
Tinggal satu mata kuliah lagi.
Kayaknya aku tunggu di sini aja deh.
Masih ada beberapa hari dan jam lagi.
Kayaknya di waktu kosong kayak gini aku bisa kerja deh.
Buat nambah-nambah biaya kontrakan buat ibu.
Lagi sibuk kayaknya.
Udah kuliah, terus kerja buat cari kontrakan sendiri.
Tapi kalau aku bantuin, pasti Mekanya nggak mau.
Ya ampun.
Ini tuh bekas yang kemarin kan?
Bohong ya? Udah gak sakit kan?
Aku tuh panik, tau gak?
Aku harus bisa nolong Meka tanpa sepengetahuan dia.
katanya delur han